Ngelarang banget Rena buat ketemu sama Mbak Andin.
Harus ya, harus doain mama terus ya.
Udah, sekarang Rena di sini main sama adik dulu ya. Jangan keluar-keluar kamar ya. Papa mau ngobrol sama.
Oma sama opa. Ya? Iya, Pak. Pintar. Tadi siang ingat nggak kata-kata papa?
Bisa ngeliat mama kalau mama udah dipindahin ke rumah sakit di Jakarta.
Papa menjemput mama.
Berarti sekarang Mama udah di Jakarta dong, Pa. Pa.
Benar kan, Mama udah di Jakarta.
Lagi istirahat di suatu tempat.
Pokoknya yang penting Rena selalu doain mama supaya cepat sehat ya. Iya, Pa. Rena.
Harus bisa ngerti ya. Ya. Papa cuma minta sama Rena selalu berdoa buat Mama. Supaya Mama bisa kembali ke rumah, bisa bareng-bareng lagi sama kita. Sini, sama Papa.
Askara. Pa. Sekarang mama istirahat di mana, Pa? Aku nggak bisa jenguk mama ya, Pa?
Tadi kan Papa bilang Mama lagi istirahat di suatu tempat supaya cepat sembuh. Mama butuh.
Ketenangan supaya nggak banyak orang yang bertemu dan mengganggu mama. Mama sakit apa sih?
Sakitnya parah ya, Pak? Sampai aku nggak bisa jenguk. Enggak kok, Mama sakitnya nggak.
Sebenarnya Mbak Andin ke mana sih?

Papa sedih ya?
Karena aku banyak nanya.
Ternyata anak papa ini udah semakin besar.
Selalu perhatian sama mamahnya.
Perhatian sama orang lain juga.
Seneng, papa bangga.
Papa sedih bukan karena aku.
Aku pasti berdoa buat mama.
Sama yang kayak waktu itu pas aku sakit.
Mama berdoa buat aku, Pa.
Ya Allah, jadi ikutan sedih gue ngeliat gemoy kayak begini.
Mbak Andin sebenarnya ke mana ya?
Kenapa Mas Al ngelarang banget Rena?
Buat ketemu sama Mbak Andin.
Harus ya, harus doain mama terus ya.
Udah sekarang Rena di sini main sama adik dulu ya.
Jangan keluar keluar kamar ya.
Maaf ya, Pak Bos.
Enak gitu loh, Pak.
Terus saya ngeliat Pak Bos juga kayaknya ada sesuatu yang disembunyiin.
Kalau ini masalah Andin.
Saya mohon Pak, saya dikasih tahu Pak.
Andin disakitin ya, Pak, ya?
Jadi gini, Pak, jadi.
Saya ini dulu kan pernah hidup di jalanan, Pak.
Dan saya punya teman-teman preman banyak banget.
Dulu waktu Rena hilang.
Saya minta bantuan teman-teman preman saya untuk mencari Rena.
Tapi untuk masalah cerita Rena.
Hilang itu nanti saya akan ceritakan ke Pak Bos detailnya seperti apa.
Tapi yang mau saya tahu sekarang.
Gimana Andin, kondisinya seperti apa? Tolong Pak, kasih tahu saya, Pak.
Ada apa dengan Andin, Pak?
Soalnya Pak Bos dari muka juga kelihatan bingung dari tadi, Pak.
Kalau iya Mirna mantan preman.
dan punya banyak teman teman
Harusnya dia bisa bantu saya.
Astagfirullahaladzim.
Jaga rahasia ini.
Jangan sampai mama saya tahu.
Sekarang saya mau bicara sama mama dan papanya Andin.
iya pak bus
Tolong jaga Rena sama Askara.
Iya, bagus.
Andin diculik sama siapa?
Al, coba coba kamu ceritain deh.
Ceritain sama kami, ada apa?
Papa sama mama tenang dulu ya.
Papa dan mama juga panik.
Saya pun juga sama.
Saya minta maaf sebelumnya nggak bisa menjaga Andin dengan baik.
Ya, saya juga belum tahu cerita lebih detailnya itu seperti apa.
Mama saya sendiri juga belum saya kasih tahu.
Yakin kamu.
Tadi saya ke sini sama Sarah mau nanya apa Andin udah dipindahkan dari rumah sakit Bogor ke rumah sakit Jakarta.
Ternyata sudah dipindahkan.
Nanti kita jenguk Andin ya.
Sakit ya. Oh, oke, jadi Bu Rosa kan lagi kurang enak badan, istirahat aja dulu. Biar yang nengok kita berdua aja.